Mona, Mona, Mona, Mona bangun Mona. Mona, Putri, Putri, Putri, Putri bangun. Ini tante.
Udah mendingan tante duduk manis aja terus nonton pertunjukan.
Mati. Kamu tahu.
Mona pergi sendirian, gak ditemenin Diego.
Kok perasaanku jadi nggak enak.
Nggak seharusnya dia pergi sendirian.
hai ah ini mungkin cuma perasaanku aja yang

Ini mungkin cuma perasaanku aja yang berlebihan.
Lebih baik aku menghubungi Roy.
Di mana? Saya lagi di desa menuju jurang tempat Putri kecelakaan.
Saya dapat kabar dari warga sekitar kalau mereka nemuin jejak Putri.
Diego mau membuka identitas Mona.
Sekarang lo tangkap terus bawa cewek itu.
Diego, Diego, kamu di mana?
Pokoknya tante datang aja ke satu tempat ya.
Iya, tapi di mana?
Udah ntar ke WA alamatnya ya.
Awas ya kalau sampai terjadi sesuatu sama Mona.
Apa maksudnya nih anak ya? Kalau ngomong kok setengah-setengah.
Biasanya nggak kayak begini.
Jadi curiga aku sama dia.
Ini Pak, sobekan baju ini kami temukan di pinggir sungai.
Raja, kamu kenalin sobekan baju ini.
Sobekan baju ini sama dengan yang Putri pakai sebelum dia jatuh ke jurang.
Hidup atau matinya Putri, kita harus temukan dia.
Om, tapi aku masih percaya kalau Mona itu putri.
Mona itu bukan putri Raja.
Enggak. Aku percaya Om Putri itu masih hidup.
Putri nggak mungkin meninggal.
Dan aku yakin Mona itu putri, Om.
Mas Diego, saya suruh sini mau ngapain?
Sekarang Bibi gantiin Mona pakai baju ini.
Buruan. Buruan, lama banget sih.
Sudah siapkan ampul dan suntikannya.
Apa yang kamu lakukan?
Apa sebenarnya rencana kamu?
Diego bakal bikin Putri itu mati dari dunia ini.
Jadi Raja gak bakal nyari Putri lagi.
Enggak, tidak boleh.
Tahan. Baik, Bos. Baik, Bos.
Gak boleh melakukan itu, Diego.
Jangan, Gilang. Putri bisa mati kalau kamu suntikan itu, Diego. Lepasin. Saya, berani-berani kamu saya ya. Lepasin, lepasin.

Diego, jangan lakukan ini.
Ah, mana bisa mati sih gue?
Lepasin!
Sama saya ya? Berani?
eh eh berani kamu masaya

minggir minggir minggir

Apa yang sudah kamu lakukan?
Aduh, sayangnya tante telat datangnya, Tante.
Putri, Putri, Putri.
Bangun. Ini tante.
Gak bakal bangun, Tante, gak bakal bangun udah.
Kamu tahu apa yang sudah kamu lakukan?
Udahlah Tante, gak usah banyak ngomong. Udah mendingan Tante duduk manis aja terus nonton pertunjukannya, oke?
Itu kebodohan, Diego.
Kamu sudah bunuh Mona. Mona sekarang mati.
Kamu tahu apa yang kamu lakukan?
Semuanya sudah selesai.
Ah, kita.
Dasar kamu bodoh.
Tante dengar ya. Tante jangan pernah mukul Diego. Jangan pernah.
Oke, saya lepasin.
Badan, jauh, nyegok.
Jangan bawa Mona.
Jangan bawa Mona.
Kok Papa sama Raja nggak pulang-pulang ya?